Bagaimana politikus PSI menghadapi pelaporan ini?
Kita sudah terhubung lewat sambungan telepon dengan
Wakil Ketua DPW PSI DKI Jakarta Rian Ernest.
Selamat siang, Mas Rian.
Selamat malam, Mas Rian.
Selamat malam Mbak Rifana.
Selamat malam Indonesia.
Mas Rian, kader Anda yang juga anggota DPRD DKI.
Bang William Aditya ini kemudian dilaporkan ke Badan Kehormatan DPRD.
Karena menggugah anggaran soal lem Aibon.
Respon dari partai Anda seperti apa?
Kami mempersilahkan apabila memang ada pihak-pihak yang ingin melaporkan.
Bro William ke Badan Kehormatan, tentu itu adalah hak pelapor.
Tetapi kami ingin menekankan bahwa yang dilakukan Bro William itu.
Tidak lain tidak bukan adalah dalam semangat mendorong transparansi anggaran.
Di Pemprov DKI Jakarta.
Dan niatan ini bahwa mungkin sekarang terbentur satu dan lain hal.
Kami anggap ini hal yang wajar.
Yang pasti Bro William akan menghadapi ini dengan lapang dada.
Dan akan didukung penuh oleh seluruh jajaran PSI DKI Jakarta.
Mas Rian, Anda menganggap apa yang dilakukan oleh kader Anda itu
Tindakan yang salah atau memang sudah sewajarnya dilakukan oleh semua
Anggota DPRD DKI Jakarta yang merasa ada kejanggalan anggaran?
Kami semua di PSI yakin, dan bukan hanya PSI lah.
Saya yakin seluruh rakyat Indonesia meyakini bahwa kita semua membenci korupsi.
Dan musuh dari
Korupsi adalah transparansi.
Korupsi itu bisa terjadi di ruang gelap.
Dan dengan ada transparansi, ruang yang tadi gelap itu menjadi terang benderang.
Nah, yang dilakukan Bro William itu tidak lain tidak bukan adalah untuk
Dalam rangka menyampaikan transparansi kepada masyarakat dan kepada publik.
Bahwa ada proses perencanaan anggaran yang tidak tepat.
Kami dari PSI DKI sudah sering bersurat.
Sudah, saya pikir sudah tiga kali.
Bersurat ya, sebelum akhirnya Bro William mengunggah temuan lem Aibon tersebut.
Di social media platformnya.
Jadi kami sudah melalui berbagai proses secara formal.
Dan kami menghargai eksekutif Gubernur Anies Baswedan dan jajarannya dalam hal ini.
Tetapi karena tidak ada inisiatif baik juga untuk mendorong transparansi.
Ya akhirnya atas nama menjaga pajak dari rakyat gitu ya.
Hasil pajak dari rakyat ya kami melakukan tugas kami.
Untuk mengungkap adanya.
Perencanaan lem Aibon yang tidak wajar.
Mas Rian, sebetulnya mungkin Bro William ini mengatakan kepada Anda tidak sih?
Respon dari fraksi-fraksi lain terhadap apa yang dilakukannya.
Karena kan ini bisa mengganggu apa yang selama ini mungkin sudah terjadi. Ada.
Ada dugaan penyusupan anggaran di DPRD DKI.
Ya, dalam bekerja bersama seluruh rekan-rekan fraksi di dalam DPRD DKI Jakarta,
Kami ini bekerja sesuai dengan asas transparansi.
Apabila nantinya ada suara sumbang satu atau dua oknum itu.
Kami pikir mungkin hal yang wajar.
Dan mereka itu juga para senior kami dan juga ingin juga lah membina dan mengingatkan kami.
Dan kami hargai itu.
Tetapi sampai hari ini saya pikir dinamika kami dengan teman-teman anggota dewan fraksi lain juga tetap baik.
Tidak ada masalah.
Dan saya pikir sampai hari ini ya.
Nggak ada ya masalah yang kami perlu persoalkan.
Baik-baik aja kok, Mbak Rifana.
Oke, Mas Rian, terakhir langkah partai Anda setelah ini akan tetap meminta kader-kader Anda yang duduk sebagai anggota DPRD.
Baik di DKI Jakarta ataupun di wilayah lainnya untuk tetap kritis atau mungkin harus lebih berhati-hati lagi untuk mengerem?
Saya sih percaya kami jangan membiasakan hal-hal yang tidak baik.
Ada praktek-praktik yang kurang baik yang selama ini terjadi, apa pun alasannya.
Dan kami PSI itu masuk dalam politik ingin memberikan warna baru.
Warna baru ini juga sebenarnya permintaan dari masyarakat.
Masyarakat ingin pemerintahan berjalan lebih bersih, lebih efisien, lebih efektif, lebih terbuka.
Jadi bukan hanya PSI DKI Jakarta, PSI di berbagai kota.
Para anggota legislatif kami terus mendorong ada transparansi di Surabaya, misalkan di Papua.
Kami harapkan ini menjadi gerakan yang lebih besar lagi nantinya.
Oke, terima kasih Bang Rian Ernest, Wakil Ketua DPW PSI DKI Jakarta atas waktunya.